Bang, tunggu sini ya bentar ya.
Ojak mandi dulu bentar.
Oh, seperti itu.
Jadi sampai jam segini lo belum mandi.
Cuman biar lebih seger aja.
Oh, seperti itu.
Jadi tukang bajainya lo suruh nunggu begitu aja.
Udah, ojak mandi.
Ojak mandi di laut.
jangan lari tuh
Kalau mau ke PRJ arahnya ke mana ya?
Oh, itu udah deket, lurus aja.
1 kilo lagi lah kira-kira.
Makasih ya.
Katanya tinggal lurus aja.
Sekiloan lagi lah.
Tadi juga Rika udah denger kok.
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Eh, tunggu lo.
Lah, kok berhenti?
Motor saya udah nggak bisa masuk nih ke gang nih.
Kalau Babe mau geser dulu yuk.
Satu, dua, tiga.
Pikiran ngapa?
Masa gue suruh geser tembok?
Kita tunggu di rumahnya.
Be, saya nggak tahu rumahnya si John, Be.
Lu kan tukang ojek.
Masa lu kagak tahu rumahnya si John?
Emang bener, Be, saya nggak tahu rumahnya si John.
Yaudah kalau gitu lo anterin gua balik aja dah.
Ngapa lu? Kayak orang diudak-udak setan.
Dikejar-kejar babe, Pok.
Oh, setannya babe.
Lu pengen tahu kagak cara ngindarin setan?
Makasih ya udah mau jemput.
Kok barangnya masih banyak? Nggak ada yang beli ya?
Iya, kalah saing sama bazar yang di lapangan wali kota.
Yaudah, gue bantuin ngepakin ya.
Ya.

ya udah gue naikin ya

ya udah gue naikin ya

ya udah gue naikin ya

ya udah gue naikin ya

ya udah gue naikin ya
Itu kan masih.
Ada. Ya udah nggak.
Makasih ya, Mas Pur.
Ayo apa John buru?
Makasih ya, John.
Makasih doang, Pok.
Campur bakwan juga boleh, Pok, buat buka.
Nih, atuh lagi.
Nah, ini baru ucapan terima kasih.
John Cemut senang berbisnis dengan Anda.
Ini gue udah di depan rumah kamu.
Kamu mau bukber dulu sama teman teman kamu?
Barang-barangnya gue taruh depan aja ya.
Ya udah nggak apa-apa.
dari mana kamu pergi
makasih ya makasih
Maaf, Bang Patar.
Saya lagi buru buru.
Mau nyari Neng Rika.
Elah, kapan-kapan juga kita bisa foto lagi.
Tati kesel, Bang.
Ya abang juga kesel.
Ya sekesal-kesalnya abang masih keselan Tati.
Tati udah ngider-ngider cari salon, ribet pakai baju kebaya.
Bang, kalau Tati lagi cerita itu jangan ditinggal pergi.
Jadi, begitu kau keluar dari toilet, tak kau jumpai lagi si Rika di luar.
Lantas kau coba hubungi HP-nya, tadi angkat-angkat pula.
Lalu kau hilang di antara lautan manusia di PRJ itu.
Lalu kau mau ke rumah si Rika?
Untuk memastikan apakah si Rika ada atau tidak.
Oh, Lemaya Tisna. Kasian kali kau.
Tapi tak usah kau khawatir. Aku punya sesuatu yang bisa menghilangkan kegalauan dan duka lara hatimu.
Minum itu. Tapi jangan kau buang tutupnya, buat aku.
di balik itu aku akan mencari si rika

Bila mana ku SMS.
vertan tentang makanan
jadi bagiin aba jako
dan setelah semua

kebolehan monsieur matande